Melewati gang sempit dengan memakai APD lengkap, tim pemulasaran Posko Monas berjalan kaki menuju.
Rumah warga yang dilaporkan meninggal di Jalan Kebon Kosong, Kemayoran, Jakarta Pusat pada Sabtu.
Malam. Korban bernama Limbak Luan, wanita berusia 70 tahun, meninggal di dalam kamarnya. Sang lansia
Sebelumnya menjalani isolasi mandiri sejak satu pekan lalu akibat terpapar COVID-19. Korban terpapar.
Dari anak dan keponakannya yang hingga kini masih dirawat di Rumah Sakit Wisma Atlet Kemayoran.
Sebelumnya, korban menderita penyakit diabetes dan darah tinggi. Atas nama Bu Lim Gak.
Luan ya, Nyonya Lim Gak Kulan ini ada sakit bawaan. Sakit bawaannya itu.
Sakit gula sudah 20 tahun, tetapi belum vaksin yang bersangkutan. Nah, di keluarganya ini ada 3
Orang, ada dua anaknya, salah satu keponakan. Nah, itu positif, positif, positif dua ya, positif dua. Yang satunya.
Belum keluar, yang dua sudah positif, dinyatakan positif. Nah, kemudian rutinitas ibu ini hanya jualan.
Jualan anu ya, dari pasar ke rumah jualan kue. Evakuasi jasad korban dilakukan dengan protokol.
Kesehatan ketat menggunakan peti mati dibungkus plastik.
Kasus meninggal akibat COVID-19 di DKI Jakarta hingga kini terus mengalami peningkatan.
Kepala Pusat Data dan Informasi Data Pertamanan dari Hutan Kota DKI Jakarta, Ivan Murcahyo,

Bahkan mencapai hingga 100 jenazah setiap harinya. Sebelumnya,
Pemakaman per hari rata-rata hanya mencapai belasan jenazah.
Biasanya kami memakamkan belasan sampai dengan 20 di bulan Maret, April, dan kemarin mulai ada kenaikan di bulan Mei.
Dan Juni memang sudah melewati dari 30, 40, bahkan sampai dengan lebih dari 100 di 17 Juni kemarin, sampai dengan 119 jenazah yang dimakamkan dengan protokol COVID.
Untuk mengantisipasi melonjaknya jumlah pemakaman, Pemprov DKI Jakarta kini menyediakan lokasi baru di TPU Rorotan dan TPU Tegal Alur.
Tim Liputan CNN Indonesia.